Kini kita akan beralih ke sepak bola dalam negeri sehari jelang pertandingan melawan Myanmar.
Pada Minggu pagi, porsi latihan sedikit dikurangi demi menjaga kebugaran para pemain.
Ya, dan sejauh ini belum ditentukan siapa kapten dari Timnas U22.
Dalam latihan Minggu pagi difokuskan pola permainan yang modern yang biasa diperagakan timnas Spanyol.
Umpan pendek, pressing, dan mengalirkan bola dengan cepat.
Adapun skema awal yang akan digunakan yakni formasi 4-3-3, namun bisa berubah sesuai situasi di saat pertandingan.
Meski fokus latihan kali ini pada penyerang, pemain pemuda ini tetap dilatih formasi bertahan.
Sementara itu, asisten pelatih Timnas U22 Bima Sakti mengatakan kondisi Evan Dimas semakin membaik.
Dan penentuan Evan akan bermain atau tidak akan dilakukan pada hari ini.
Kita latihan ini ya, latihan persiapan buat tanggal 21, jadi hanya sebentar dan intensitasnya agak diturunkan.
Fokus ke ini ya, menyerang juga, pemain juga diberi informasi tadi juga harus tetap memikirkan saat lawan bisa counter attack gitu.
Jadi antisipasi buat saat kita menyerang dan transisi kita bertahan.
Udah semakin membaik ya. Jadi soal main atau tidak penentuannya besok ya. Besok.
Dan kita berharap semuanya bisa fit gitu.